Hingga Senin 18 Januari 2022.
Tim Disaster Victim Identification Rumah Sakit Polri Kramat Jati.
Telah menerima 308 kantong jenazah.
Dari fase 1 di Tanjung Priok, Jakarta Utara.
Sampel yang telah terkumpul sebanyak 438 sampel.
Dan 168 kantong properti.
Sementara itu, ada 5 jenazah yang baru teridentifikasi.
Total, ada 34 korban yang teridentifikasi.
Dari 62 manifest Sriwijaya Air SJ182.
Jenazah sudah diserahkan ke keluarga.
Sehingga total 23 jenazah yang telah diserahkan ke keluarga.
Sementara itu, Basarnas memastikan proses pencarian.
Dan evakuasi pesawat Sriwijaya Air SJ180.
Kembali diperpanjang selama 3 hari ke depan.
Evaluasi akan terus dilakukan oleh pihak Basarnas.
Dan Komite Nasional Keselamatan Transportasi (KNKT).
Dalam perpanjangan proses evakuasi tahap kedua.
Kepala Basarnas, Marsekal Madya TNI Bagus Puruhito.
Menyatakan fokus utama pencarian adalah bagian tubuh penumpang.
Serta sejumlah kru yang bertugas dalam pesawat Sriwijaya Air.
Yang berjumlah 65 orang.
Cuaca buruk yang menjadi kendala dalam proses pencarian.
Juga menjadi salah satu alasan.
Mengapa Basarnas memutuskan memperpanjang proses pencarian?
Tahap kedua.
Ini.
Yang jelas pertama adalah kemanusiaan.
Sampai saat ini secara resmi dari DVI.
Baru merilis 29 yang diidentifikasi.
Tentunya tim SAR gabungan.
Berusaha sekuat mungkin.
Melaksanakan evakuasi korban.
Semakin banyak jumlah kantong yang kita temukan,
Yang berisi evakuasi korban.
Akan semakin bermanfaat bagi DVI dalam membantu proses identifikasi.
Meski pencarian penumpang menjadi fokus utama dalam proses evakuasi tahap kedua.
Kabasarnas Bagus Puruhito juga menyebut.
Bagian inti dari black box CVR.
Yakni Crash Survivor Memory Unit.
Akan tetap menjadi prioritas tim SAR gabungan.
Tim Liputan CNN Indonesia.